Pimpinan MPR DPR RI menyambut kedatangan Sekretaris Jenderal Partai Komunis Vietnam.
Yang sekaligus menjadi pemimpin tertinggi negara itu Nguyen Phu Trong di Senayan, Jakarta.
Adapun pertemuan ini dinilai hal biasa lantaran pertemuan membahas sejumlah diplomasi dua negara.
Dalam kunjungannya, Putrong bertemu dengan pimpinan MPR.
Dilanjutkan dengan pertemuan Ketua DPR Setia Novanto.
Acara berakhir dengan pertemuan dengan Ketua DPD Usman Sabta Odang.
Dalam kunjungannya ke Indonesia, Putrong pun dijadwalkan bertemu dengan Presiden Joko Widodo hari ini.
Kendati kedatangannya menuai pro dan kontra.
Lantaran membawa nama Partai Komunis, kedatangan Potrong disambut baik di gedung DPR Indonesia.